Saya bukan suaminya Elsa.
Dan ini adalah istri saya.
Kalian pasti udah pada kenal kan sama saya?
Aku
apa dah ampun
Cuma ngemis.
Saya cuma mau ngemis, Bu.
Mungkin dia emang cuma mau ngemis.
Uangnya. Ambil ya. Bu, makasih, Bu. Makasih.
Banyak ya, Bu. Iya, Bu.
Iya bang.
Kalau ibu ada apa-apa, ibu klakson tiga kali.
Saya akan datang dengan cepat.
Mbak dari dulu sayang sama kamu.
Lo tuh kenapa sih, Mbak? Hah?
Ngapain ngadu-ngadu ke papa segala kalau gue pergi clubbing?
Eh, denger ya, gue jadi dilarang pergi kan sama papa.
Ya emang ngasih tau papa itu supaya kamu gak clubbing.
Lagi pula buat apa sih clubbing?
Merusak diri kamu doang.
Bilang aja lo iri sama gue, Mbak.
Lo iri kan?
Temen-temen lu itu gak seasik temen-temen gue.
Lagi pula kamu juga punya pertemanan yang salah.
Makanya cari temen tuh yang bener dong, Elsa.
Mbak juga gak mau kalau pergaulan kamu salah.
Rencana gue semuanya berantakan, tau gak?
Ya, tapi teman-teman kamu.
Aku
Mahkota.
Mbak gak akan lepas.
mbak gue takut mbak
Ayo, Elsa.
Kamu gak apa-apa?
Makasih udah nolongin gue.
Ya iyalah, Mbak akan nolongin kamu.
Masa Mbak akan biarin kamu jatuh gitu aja?
Dengan apa yang sudah kamu lakuin ke Mbak.
Walaupun kamu sudah menghancurkan kehidupan Mbak dulunya.
Dan kamu sudah membuat Mbak kecewa.
Tapi kamu tetap adik Mbak Elsa.
Sampai kapan pun bahkan tetap sayang sama kamu.
masa kita sudah berjumpa ya itz
aku ingat yang kau mau lakukan
Sa.
Tahu kamu wanita yang hebat. Kamu wanita yang kuat.
Yakin kamu pasti bisa ngelaluin ini semua. Kamu jangan merasa sendirian ya. Ada Mbak di sini.
Wanita yang hebat.
Wanita.
Adik Mbak. Hubungan kita gak akan pernah putus, Sa.

Atau minum? Hot Italiano.
Bentar ya. Sela, Sela. Iya, Pak. Tolong bikinin hot Italiano coffee buat bapak ini.
Bos. Jadi dua orang lagi udah masuk Harapan Kasih. Iya, Bos. Baik.
Awasin terus mereka ya. Siap, Bos.
Kok belum datang juga ya? Halo? Meetingnya.
Nggak jadi. Kenapa baru ngabarin ya? Oke, tolong untuk berikutnya kabarin satu hari sebelumnya ya. Terima.
Kasih. Mbak? Iya, Pak. Saya mau bayar. Iya, ini dia, Pak.
Kembaliannya ambil aja ya. Terima kasih, Pak. Toilet bentar ya, Mbak. Oh, ya udah, silahkan.
Mas Randy, kamu di sini? Iya, tadinya tuh saya.
Ada meeting di sini, tapi tiba-tiba dibatalin. Terus Mas Randy sendirian?
Aku nggak apa-apa, Mas. Kalau kamu nggak dorong aku, mungkin aku udah kejatuhan. Makasih banyak ya,
Kamu gak apa-apa kan? Mas, Mbak nggak terluka? Enggak, saya nggak apa-apa. Enggak, kita nggak ada yang luka. Tapi ini
Bahaya banget, Pak. Saya minta maaf, sebagai kompensasi kami akan berikan free of.
Charge di tempat ini. Mari silakan masuk dulu. Duh, udah ditolongin Mas Randy dapet.

Nggak repot kok. Mas.
Dari restoran. Ya udah. Mari.
Sus? Kan kita mau perpisahan sama Elsa ya.
Udah, pokoknya sekarang kita ke kamar dulu ya.
Gimana sih, kan belum ketemu Elsa.
Belum ketemu suaminya juga.
Sekarang waktunya kamu minum obat.
Tapi kamu malah jalan-jalan.
Kita minum obat dulu ya.
Kita cuma mau ketemu Elsa sebentar aja ya.
Neng, Mbak Jess ini harus minum obat dulu.
Kalau kamu telat minum obat, nanti papa kamu marah loh.
Kita minum obat dulu ya.
Neng, sebentar ya.
Nanti aku balik lagi.
Perempuan itu siapa ya?
Ini nih yang namanya mestakung.
Mas, Mas Randy itu udah berapa lama sih kerja sama Kak Al?
Lima tahun, 5 tahun lebih.
Udah lama juga ya.
Oh ya, Kak Angga tuh waktu itu sempat cerita sama aku.
Katanya Mas Randy itu kalau kerja giat banget, terus pekerja keras banget.
Sampai gak punya waktu buat diri sendiri, sampai gak punya pacar katanya.
Emang benar, Mas?
Iya, saya lagi pengen fokus sama karir dulu.
Aku juga lagi mau fokus kerja dulu sih, Mas.
Selama ini kan aku kerjanya hambur-hambur uang terus.
Aku gak enak jadi beban buat Kak Angga.
Ingin membawa manfaat untuk orang-orang di sekeliling aku.
Lagi dan lagi.
Catherine membuat saya teringat.
Kamu tuh jangan begadang terus.
Ini udah jam 12 lewat loh.
Ya boleh sih kerja terus.
Jangan kecapean dong.
Aku gak capek kok sayang.
Aku lagi mau fokus kerja supaya aku lebih berguna.
Karena aku gak mau cuma jadi beban.
Tapi harapan aku bisa membawa manfaat buat orang-orang di sekeliling aku.
Enggak kenapa-napa.
Kenapa ya Catherine selalu mengingatkan saya ke Bella?
Mas, aku angkat telepon Panino, gak apa-apa kan ya?
Masih, Pak, ada apa, Pak?
Bekal yang saya bawa tadi jatuh.
Jadi saya mau minta tolong.
Kalau kamu habis makan siang, apa boleh mampir ke minimarket?
Mungkin kayak roti-rotian gitu.
Baik, Pak, nanti saya belikan.
Alhamdulillah. Makasih ya.
Kak.
Mas.
Aku pergi duluan gak apa-apa nggak? Aku soalnya harus beliin sesuatu buat Pak Nino.
gak apa apa ya
Juga mau balik kok. Ya udah kalau gitu.
Sekali lagi saya dari manajemen.
Kita yang makasih.
Kalau gitu kita permisi ya.
Gue harus atur ulang jadwal kuliah gue.
Nikmatin hidup dari Hongkong.
Adanya ini nyusahin gue.
Pesan dari mana sih?
Ya buat kenang-kenangan kan.
Jarang-jarang naik travel.
Dari mana sih?
Soal ada Rena juga.
Mas Al juga ada kerja.
Jangan lupa kasih tahu.
Kan gue mau lahiran.
Dia yang harus ngajarin bayinya.
Terus dia ngasih nama.
Apa pun yang sudah terjadi di antara kita.
Kamu tetap adik Mbak Sa.
Dan Mbak sedih melihat kamu seperti ini.
Mbak yakin kamu akan sembuh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu pasti suaminya Elsa ya?
Soalnya kan Elsa model.
Saya bukan suaminya Elsa.
Dan ini adalah istri saya.
Katanya suaminya Elsa pakai kumis.
Kalian pasti udah pada kenal kan sama saya?
Penyanyi antar kota, antar provinsi, antar pulau, antar benua.
Tadi sebenarnya aku mau ketemu sama kalian.
Tapi Jessica-nya ditarik sama suster.
Waktu gue suruh orang buat cari Jessica kan Jessica dikabarin ada di Bandung.
Apa jangan-jangan Jessica ada di sini?
Aku udah selesai minum semua obatnya ya, suster.
Berarti sekarang aku bisa temuin Neneng ya.
Sekarang waktunya istirahat.
Jessica tidur siang ya.
Kok tidur mulu sih, Sus?
Aku mau sama Neneng ketemu sama suaminya Elsa.
Jessica, di sini aja ya.
Ke aku mau keluar.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu mau telepon papa kamu nggak?
Aku hubungi papa kamu dulu ya.
Boleh saya tahu Jessica orangnya seperti apa?
Ngapain kamu tanya-tanya Jessica?
Pasti mau genit-genitan ya?
Saya cuma pengen tahu, boleh?
Nah, tuh Jessica tuh.
Ngapain juga gue percaya sama orang ini?
Lagian gak mungkin Jessica yang gue cari ada di tempat ini kan.
Pada pengen foto bareng apa sama Neneng?
Foto yuk biar ada kenang-kenangan.
Yang bahagia dong.
Nanti kirimin ke handphone Neneng ya.
Aneh banget jadi orang dibohongin mau.
Orang itu suster dikata Jessica.
Lagian sih belum juga kenalan, tukeran nomor handphone, udah mau kirim foto.
Ah, SKSD lu.
Iya Pak, saya share screen ya.
Ah, pusing banget deh dikejarin deadline.
Aduh, maaf Pak, ada gangguan.
Omelan lu tuh kedengeran sampai ke ruang tengah.
Gue lagi meeting tau.